Sebuah unggahan video yang menunjukkan seorang petugas PLN.
Yang dipukul dan ditendang oleh warga viral di media sosial.
Diketahui kejadian tersebut terjadi di Desa Ngestiharjo, Kapanewon Kasihan, Bantul pada 2 Februari lalu.
Dalam rekaman video, nampak seorang petugas PLN sedang berkomunikasi dengan warga.
Lalu didatangi tersangka AFS yang kemudian melakukan pemukulan dan penendangan.
Aksi pemukulan petugas PLN yang dilakukan oleh AFS ini mendapat respon dari jajaran kepolisian Resort Bantul.
Yang langsung mengamankan tersangka.
Dari hasil pemeriksaan, diketahui petugas PLN yang datang hendak memutus arus listrik.
Setelah tersangka menunggak tak membayar tagihan listrik sejak Desember 2020.
Sebelumnya AFS tersebut telah diberikan peringatan sebanyak 3 kali oleh pihak PLN untuk melunasi tagihan.
Namun karena tadi gubris, lantas petugas PLN.
Kemudian datang ke rumah AFS dan mencabut meteran listrik di rumahnya.
AFS sempat menanyakan surat tugas korban, namun belum sempat ditunjukkan, AFS lebih dulu melakukan penganiayaan.
Selain mengamankan tersangka, petugas juga mengamankan barang bukti berupa pakaian AFS.
Yang digunakan saat melakukan penganiayaan, serta surat tugas korban yang dibawa saat bertugas.
Meteran yang ada di rumah. Untuk korban sempat di 2 Februari 2000.
Dari pihak petugas PLN datang ke kediaman tersebut.
Kemudian melaksanakan tugas dengan surat perintah tugas yang telah diberikan dari pihak PLN.
Dan melaksanakan pemutusan meteran listrik.
Anak dari pihak keluarga tersebut melakukan penganiayaan terhadap petugas PLN yang sedang menjalankan tugas.
AFS mengaku aksi pemukulannya ini didasari rasa kesal karena korban.
Tidak menunjukkan surat tugas ketika diminta. Ia pun
Menyesali perbuatannya. Itu kemarin saya meminta untuk menunjukkan surat perintah kerjanya, tidak mau menunjukkan.
Udah terlanjur dicopot. Ngapain pelaku? Nyakarin korban? Memukul sama menendang.
Akibat perbuatannya, AFS dikenakan pasal 351 ayat 1 dengan ancaman hukuman.
Bulan penjara.
Edo Nurgantara, Bantul, Yogyakarta.